Aplikasi petunjuk arah sudah jamak digunakan di Jakarta, khususnya untuk menghindari kemacetan.
Tapi aplikasi yang ada saat ini hanya diperuntukkan untuk jalur yang dilalui oleh mobil.
Nah, jangan khawatir, sekarang sudah hadir fitur baru khusus jalur sepeda motor.
Albi Pratama punya laporannya.
Perusahaan search engine raksasa di dunia, Google, belum lama ini meluncurkan fitur baru.
Aplikasi yang sudah dimilikinya, Google Maps.
Yang baru dirilis adalah fitur rute khusus sepeda motor.
Inilah fitur petunjuk arah bagi pengendara sepeda motor.
Agar dapat melalui jalan alternatif yang sulit dilewati kendaraan roda 4.
Jadi kita memang khusus luncurkan ini bisa berlaku di seluruh Indonesia, nationwide, mau di kota apa pun.
Karena kita juga tahu pengguna motor di Indonesia itu bukan cuma kota besar.
Mungkin jadinya lebih relevan buat yang di kota besar.
Karena banyak sekali yang punya mobil pun dia pakai motor.
Buat ngakalin macet gitu kan.
Tapi pada dasarnya ini bisa diaplikasikan di mana-mana.
Untuk itu, kali ini saya akan mencoba mengeksplorasi bagaimana fitur baru Google Maps dapat bekerja.
Menunjukkan arah bagi pengendara sepeda motor.
Untuk mencoba fitur baru dari Google Maps, yaitu rute khusus pengendara sepeda motor.
Saya akan memulainya dari titik kawasan Kalibata, tepatnya di depan Taman Makam Pahlawan Kalibata.
dan rute ini akan menunjukkan bagaimana fitur baru google maps dapat bekerja menunjukkan arah bagi pengendara sepeda motor

Kenapa saya mencoba rute ini?
Karena ini adalah salah satu rute yang saya lewati sehari-hari.
Dan tidak jarang juga kalau pagi hari jalur ini selalu macet.
Banyak sekali pengendara ibu kota yang hendak menuju ke kawasan pusat ataupun utara.
Melalui jalur ini.
Nah, kita akan mencoba fitur ini apakah akan menunjukkan jalan-jalan kecil seperti gang-gang sempit.
Yang ada di sekitar sini dan bisa mengantarkan saya ke kantor CNN Indonesia.
Sekarang kita coba.
Saya berangkat dulu.
Jadi ini Google Maps-nya sudah memberikan rute kepada saya melalui jalan-jalan kecil ini.
Ini sebenarnya bukan jalan raya, ini jalan umum.
Tapi memasuki beberapa perumahan ataupun pemukiman warga yang ada di kawasan Kalibata ini.
Oke. Dan sejauh ini dari pantauan yang terlihat di Google Maps,
Memang jalan yang akan saya lewati cenderung lancar, tidak ada kemacetan ataupun hambatan apa pun.
Dan di Simpang Pancoran ini bisa dilihat lalu lintasnya sangat padat.
Tapi aplikasi ini masih menunjukkan jalan ini menjadi jalan yang harus saya lewati.
Setelah percobaan pertama fitur rute khusus sepeda motor dilakukan,
Saya ingin mencoba sekali lagi untuk mengetahui apakah aplikasi ini bisa mendeteksi jalan yang lebih sempit.
Seperti gang dibanding jalan-jalan sebelumnya.
Kali ini saya akan mencoba lagi aplikasi dari Google Maps.
Ini adalah Gang Damai yang berada di kawasan Mampang, dekat Jalan Kapten Tendean.
Tetapi aplikasi Google Maps ini tidak bisa membaca ataupun memberikan rute untuk kendaraan bermotor.
Supaya bisa melintasi jalan ini.
Jadi ini masih menjadi kekurangan dari Google Maps sendiri.
Dan sampailah saya di Jalan Kapten Tendean. Dengan cara melakukan improvisasi rute,
Tanpa harus mengandalkan aplikasi ini.
Tampaknya Google masih harus lebih banyak mengeksplorasi sudut kota.
Untuk memperkaya rute lain yang bisa dilintasi pengguna sepeda motor.
Albi Pratama, Jakarta.